Ya, Jakarta menjadi primadona untuk warga mencari nafkah.
Ibu kota tanah air ini juga menjadi wajah Bhinneka Tunggal Ika.
Dengan beragam latar belakang, suku, serta profesi.
Namun beragam masalah masih membayangi kota ini.
Mulai dari kemacetan hingga banjir.
Seperti apa harapan warga untuk Jakarta yang lebih baik?
Mari kita simak bersama.
Jakarta semakin maju, semakin modern.
Tertata lebih rapi.
Dan dapat menimbulkan rasa aman di lingkungan masyarakat.
Serta dapat membantu meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Khususnya masyarakat DKI Jakarta.
Harapan saya dari anggota pemadam kebakaran.
Agar Jakarta lebih baik lagi.
Dan pembangunan jalan di Jakarta agar cepat selesai.
Dan agar kemacetan di Jakarta cepat teratasi.
Jakarta lebih baik.
Lebih baik dari yang kemarin-kemarin.
Sejahterakanlah kita-kita ini.
Jalan-jalan saya lihat banyak lubangnya.
Harapan saya tuh besar ya.
Biar pemerintahan DKI yang sekarang nanti.
Lebih baik dari yang kemarin.
Harapan saya sih sebagai dokter dan juga pelayan dan bagian dari Pemda DKI.
Saya inginnya masyarakat DKI Jakarta itu punya akses yang mudah.
Mendapatkan pelayanan kesehatan di Jakarta.
Selain masyarakat bisa mudah mendapatkan akses.
Ketenangan dokter ataupun kami sebagai pelayan itu dalam bekerja.
Sudah membaik ya.
Cuman tata caranya aja mungkin yang perlu diperbaiki.
Ke depannya Jakarta.
Lebih tertib lagi.
Penuh kesadaran lah, itu aja intinya, iya.
Djarot Saiful Hidayat.
Dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Selamat hari ulang tahun.
Kita membangun Jakarta.